Sebuah mobil bak terbuka yang oleng yang melaju dari arah berlawanan. Kecelakaan terjadi di Distrik Jayapura Selatan, Kota Jayapura pada Rabu pagi. Menurut Kapolresta Jayapura AKP Gustaf Urbinas, Erdi Dabi, pelaku penabrakan yang merupakan wakil Bupati Kabupaten Yalimo,
Diduga dalam keadaan mabuk saat mengendarai mobil.
Bahkan sebelum kejadian, mobil yang dikendarai pelaku terekam melaju kencang tak terkendali.
Erdi Dabi yang tengah mencalonkan diri sebagai Bupati Yalimo dalam pilkada tahun ini
Ternyata juga tidak membawa SIM dan STNK.
Sementara pengecekan SIM dan STNK nihil.
Dan kita masih dalam penyelidikan maupun pemeriksaan.
Pekerjaan Wakil Bupati Yalimo.
Bribka Panal Simarta, anggota Satlantas Polres Pematang Siantar.
Harus bergelantungan di depan angkot dan nyaris ditabrak.
Video yang viral di medsos ini terjadi Senin lalu.
Kejadian ini bermula saat
Bripka Panal Simarta sedang mengurai kemacetan di Jalan Sutomo, Pematang Siantar.
Namun sopir angkot tidak menerima tindakan petugas dan berupaya menabrak anggota Satlantas.
Dia tidak bergerak, kemudian anggota datang, mendatangi.
Maksudnya menyuruh maju, maju.
Jadi beliau langsung memajukan kendaraannya, tidak.
Tidak mau, kenapa? Mau ketangkap aku, seperti itulah katanya.
Jadi maju dia ke depan.
Maju, anggota masih di depan ya.
Saya benar-benar.
Setelah menjadi viral, sopir angkot dan pemilik kemudian datang ke Polres untuk meminta maaf.
Namun, polisi tetap melakukan penindakan dengan melakukan tilang.
Tim Liputan CNN Indonesia.